Meski telah disepakati DPR dan pemerintah.
Tiga partai politik masih menyisakan catatan untuk kesepakatan besaran tarif tebusan.
Dalam RUU pengampunan pajak.
Mereka adalah PDI Perjuangan, Partai Demokrat, dan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS.
Ketua Komisi 9 DPR RI Ahmadi Nur Supit mengungkapkan catatan dari ketiga partai tersebut.
Adalah mengenai tarif dan definisi.
Di lain tempat, perwakilan fraksi PDIP menyambangi istana untuk bertemu Presiden Joko Widodo.
Kader senior Pramono Anung yang turut hadir dalam pertemuan tersebut menyatakan.
Bahwa PDIP masih mengedepankan pandangan kritis partai pada kesepakatan RUU pengampunan pajak.
Melalui Bendahara Umum Oli Dondo Kambe, PDIP mempertanyakan berapa besar.
Kebijakan tarif tebusan tax amnesti yang disepakati.
Dapat berkontribusi untuk anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.